Di tengah pandemi virus corona seperti yang melanda saat ini,
Menjadi penting untuk selalu menjaga kondisi dan daya tahan tubuh kita.
Salah satu caranya sesuai dengan rekomendasi dari Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Olahraga.
Adalah dengan tetap aktif dan juga dengan berolahraga.
Ini juga berlaku bagi Anda yang harus tetap berada di dalam rumah.
Atau harus melakukan work from home.
Namun tentunya ada beberapa hal yang harus kita ketahui dan perhatikan.
Yang pertama adalah intensitas atau seberapa berat olahraga yang kita lakukan.
Sebaiknya hindari olahraga dengan intensitas tinggi atau high intensity.
Berolahragalah dengan intensitas yang sedang atau moderate intensity.
Olahraga yang dilakukan dengan intensitas sedang ini artinya saat Anda berolahraga,
Anda masih bisa berbicara dengan jelas, walaupun mungkin dengan nafas yang sedikit terengah-engah.
Berbeda dengan olahraga dengan intensitas yang tinggi.
di mana saat anda berolahraga anda masih bisa berbicara dengan jelas
Anda sudah mengalami kesulitan untuk berbicara.
Lewat kurva J bisa digambarkan bagaimana olahraga yang dilakukan dengan intensitas sedang.
Dapat menaikkan imunitas tubuh dan menurunkan resiko kita terpapar infeksi.
Sebaliknya, saat melakukan olahraga dengan intensitas yang tinggi,
Akan terdapat periode selama 3 hingga 84 jam yang disebut periode open window.
Di mana tubuh kita dalam kondisi imunitas yang rendah.
Sehingga rentan terserang penyakit atau terpapar infeksi.
Yang harus kita perhatikan selanjutnya adalah durasi dan frekuensi latihan.
Olahraga dengan intensitas sedang dapat Anda lakukan dengan cara jogging minimal 30 hingga 45 menit per hari.
Dan idealnya Anda harus berolahraga dalam satu minggu selama 150 menit atau sekitar 2,5 jam.
Itu artinya berolahragalah dengan frekuensi 3 hingga 5 kali dalam seminggu.
berikutnya adalah jenis olahraga yang terbaik
Atau jenis latihan.
Bagi Anda yang sedang melakukan work from home,
Jenis olahraga aerobik dengan intensitas sedang juga bisa Anda lakukan dari dalam rumah.
Caranya, lakukan naik turun tangga yang ada di dalam rumah.
Atau jalan cepat selama 10 hingga 15 menit dan lakukan 2 hingga 3 kali per hari.
Anda juga bisa melakukan senam aerobik lewat video.
Yang dapat dengan mudah ditemukan di sosial media atau di YouTube.
Atau kalau memungkinkan, Anda bisa juga jogging di sekitar.
Sekitar tempat tinggal Anda dengan tetap memperhatikan kondisi lingkungan.
Melakukan physical distancing, tidak berkelompok,
Serta hindari bersentuhan dan menyentuh benda-benda apa pun.
Anda juga bisa melakukan latihan kekuatan otot.
Lakukan latihan dengan menggunakan beban tubuh sendiri seperti push up, sit up, plank, atau lunges.
Panduan untuk melakukan latihan kekuatan otot dengan menggunakan beban tubuh sendiri ini.
Juga dapat dengan mudah diunduh di beragam aplikasi yang ada di smartphone Anda.
Satu hal lagi yang harus Anda lakukan adalah peregangan.
Kalau Anda harus bekerja di rumah, hindari duduk sepanjang hari.
Lakukan peregangan statis setiap 2 jam sekali dan setiap gerakan tahan selama 10 hingga 15 detik.
Hal lain yang tak kalah penting dalam usaha untuk menjaga imunitas tubuh kita adalah
Selalu berpikiran positif, cukup istirahat, dan selalu konsumsi makanan dengan gizi yang seimbang.